Adanya tantangan global yang signifikan menjadi penanda keketuaan Indonesia dalam G20 tahun ini.
Momen ini sekaligus menjadi penanda pertama kalinya.
Di mana sebuah negara Asia Tenggara memimpin grup bergengsi tersebut.
Inilah saatnya Indonesia memanfaatkan kesempatan untuk menunjukkan.
Kepemimpinan kawasan sekaligus ketahanan ekonomi.
Selama masa keketuaan G20 Indonesia,
Lima negara ASEAN secara konsisten terlibat pembahasan agenda prioritas di jalur keuangan.
Karena penting bagi kami untuk membentuk jalan pembuka menuju pemulihan ekonomi global.
Salah satu agenda prioritas dalam presidensi G20 Indonesia adalah sistem pembayaran di era digital.
Agenda ini mencakup peta jalan G20 untuk meningkatkan akses ke layanan pembayaran lintas batas.
Serta meningkatkan kecepatan dan transparansi, namun tetap dengan biaya yang murah.
Dan hari ini, kami mewujudkan bahasan dalam G20 menjadi hasil yang nyata.
Lima bank sentral negara ASEAN sedang mengukir sejarah, memajukan kerjasama dalam konektivitas pembayaran digital.
Kerjasama ini akan mewujudkan gagasan pembayaran lintas batas yang cepat, terjangkau, transparan, dan inklusif.

Lima bank sentral akan terus bekerja sama untuk merancang, mengembangkan, menguji, dan mengimplementasikan konektivitas pembayaran digital regional.
Harapannya, akan lebih banyak negara yang bergabung dengan inisiatif ini untuk kemakmuran bersama di negara kawasan.
Sehingga apa yang dimulai di kawasan dapat berlanjut ke tingkat dunia.
Ini adalah sejarah yang sedang diukir untuk pulih bersama, bangkit lebih kuat.
Ada di setiap makna Indonesia.